Jumat siang, Polda Metro Jaya menggelar rekonstruksi kasus penganiayaan.
Cristalino David Ozora oleh tersangka Mario Dandisatrio di Kompleks Green Permata Residence.
Ulu Jami, Pesanggerahan, Jakarta Selatan.
Dalam rekonstruksi, mobil Rubicon turut dihadirkan ke lokasi.
Mobil itu tampak ditempeli polis line atau garis polisi.
Selama proses rekonstruksi berlangsung.
Tersangka Mario Dandi Satrio dan Shane Lucas hadir, namun AG tidak dihadirkan.
Dan diganti oleh pemeran pengganti.
Di sela-sela adegan rekonstruksi, tersangka Mario Dandi tampak menunduk.
Dan beberapa kali terlihat menangis. Ini.
Total 40 reka adegan yang dibagi ke dalam tiga klaster perencanaan penganiayaan.
Dan juga penyelamatan.
Rekonstruksi ini berlangsung selama kurang lebih 2 jam.
Rekonstruksi digelar untuk mencocokkan alat bukti yang ada dalam kasus ini.
Dengan keterangan saksi ataupun tersangka.